Tersangka DH, pengendara mobil yang menabrak dua pengguna skuter listrik hingga tewas di wilayah Senayan beberapa waktu lalu resmi ditahan oleh Subdit Gakkum Ditlantas Polda Metro Jaya.
Penahanan dilakukan oleh Ditlantas Polda Metro Jaya setelah proses gelar perkara.
Penyidik juga telah memeriksa 8 saksi untuk memperkuat alasan penahanan tersangka DH.
Tersangka DH terbukti melanggar pasal 311 Undang-Undang Lalu Lintas.
Tersangka terancam hukuman di atas 5 tahun penjara.
Sudah melakukan gelar perkara.
Dari hasil gelar perkara tersebut, ya, yang sudah memeriksa 8 orang saksi, kemudian juga mengumpulkan alat-alat bukti yang ada di lapangan terhadap yang bersangkutan sudah terpenuhi unsur.
Ditetapkan sebagai tersangka dan tadi saya tanyakan sudah dilakukan penahanan terhadap.
Pelakunya.
Pengendaranya itu terbukti melakukan pelanggaran pasal 311 Undang-Undang Lalu Lintas.
Kasus pengguna skuter yang tewas akibat ditabrak mobil ini pun sempat viral.
Usai kakak salah satu korban Amar menuliskan curhatannya di akun Twitter pribadinya @nitalutfi.
Korban Amar dan Wisnu tewas setelah ditabrak pengemudi mobil Camry.
Sementara satu korban, Bagus, mengalami luka cukup serius.